Dan kita langsung saja terhubung dengan adanya dugaan pungli terkait perizinan yang ada di Kementerian Perhubungan.
Kita langsung saja ke Kementerian Perhubungan bersama dengan Pak Dewa Made Juniarta yang sudah staf khusus ke Kementerian Perhubungan.
Saya langsung saja ke Pak Mada. Halo Pak Mada, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Hera.
Pak Mada, bisa Anda konfirmasi benarkah bahwa Kementerian Perhubungan melakukan operasi tangkap tangan terkait pungli perizinan pada sore hari ini?
Benar sekali. Ini adalah memang merupakan satu program yang sudah dicanangkan oleh Pak Menteri Perhubungan sejak bulan lalu yang menduga masih adanya praktek-praktek pungli di perizinan di Kementerian Perhubungan.
Dan untuk itu Pak Menteri bekerja sama dengan Kapolri melakukan penyidikan dan hari ini Kapolri sudah memerintahkan dengan timnya Polda DKI telah melakukan tangkap tangan dan sekarang sedang diproses penggeledahan.
Pak Made, bisa Anda jelaskan berapa orang yang tertangkap tangan, kemudian di mana posisinya, apa barang bukti yang didapatkan oleh otoritas?
Yang jelas sekarang barang bukti sudah ditemukan berupa uang kas di meja atau di ruang kerja dari petugas-petugas yang bersangkutan.
Mengenai jumlah berapa orang ditangkap, siapa namanya, beberapa saat lagi kita akan melakukan saat menerima laporan dari polisi dan kita akan melakukan press conference.
Sementara kita belum bisa memastikan atau belum bisa merilis tentang siapa.
Berapa orang yang ketangkap tangan.
Oke, Pak Mada, terminologi tertangkap tangan apakah artinya memang sedang ada transaksi kemudian petugas datang menghampiri dan langsung saja melakukan operasi tangkap tangan atau seperti apa?
Jadi petugas itu menemukan adanya barang bukti berupa uang kas yang diduga adalah berupa pungli dari proses perizinan yang menjadi tanggung jawab petugas yang bersangkutan.
Oke, Pak Mada, apakah ini tadi Anda menyebut ada ini sebuah kerjasama Anda dan juga pihak kepolisian.
Sudah berapa lama?
Anda dan pihak kepolisian bekerja sama hingga hari ini akhirnya Anda benarkan bahwa terjadi operasi tangkap tangan, Pak?
Pak Menteri Perhubungan itu melakukan kerjasama dengan pihak kepolisian dan Kapolri itu sejak beliau mulai menjabat.
Jadi ini adalah merupakan satu kerjasama yang cukup lama karena ada Pak Menteri menduga masih adanya praktek-praktek pungli dan ingin Pak Menteri ingin melakukan.
Apa namanya, satu.
kerja yang transparan dan bersih di Kementerian Perhubungan ini.
Baik, Pak Made, untuk pungli perizinan perhubungan darat yang mana, Pak? Darat, laut, atau udara?
Kami belum bisa mengonfirmasikan apakah darat, laut, dan berapa orangnya.
Nanti setelah laporan polisi, penggeledahan selesai dan proses berita acara selesai, kami akan rilis itu yang di sektor mana saja yang hari ini ketangkap tangan.
Baik, Pak Mada, tadi Anda menyebutkan bahwa ini sudah diikuti beberapa waktu.
Bisakah Anda deskripsikan?
Seperti apa sih skema pungli yang sejauh ini menurut pengetahuan Anda terjadi di Kementerian Perhubungan?
Pungli yang sekarang kita duga itu adalah menyangkut dengan proses-proses perizinan.
Jadi kan kalau di perhubungan ini ada mulai dari untuk darat, laut, dan udara, ada beberapa proses perizinan yang diproses.
Misalnya kalau untuk darat, misalnya untuk perizinan pengoperasian apa namanya kendaraan yang baru akan dimulai, atau di laut pengoperasian kapal dan lain sebagainya.
Jadi ini yang sedang diinvestigasi, ketangkap tangan oleh polisi.
Sudah ada terbukti dalam proses memberikan proses perizinan itu ada uang yang diterima.
Dan sebentar lagi kita akan rilis bagaimana kasus-kasus mana yang sudah bisa diungkapkan pada hari ini.
Baik, Pak Made, apakah orang-orang yang tertangkap tangan tersebut
Kalau Anda tadi menghindari untuk menyebutkan siapa nama-namanya, identitas secara spesifik.
Tapi apakah mereka merupakan pejabat-pejabat tinggi misalnya eselon berapa ataupun mereka memiliki jabat seperti dirjen misalnya.
Bisakah Anda mengkonfirmasi?
Ini yang ketangkap tangan adalah para petugas yang di bawah ya.
Jadi yang melakukan proses-proses perizinan secara langsung.
Jadi nanti ini sudah karena sudah ditangani oleh polisi, nanti akan ada penjelasan dari polisi mengenai siapa petugas atau pejabat yang selevel mana yang ketangkap pada hari ini. Oke.
Pak Mada, apakah Anda juga bisa mengkonfirmasi kira-kira berapa orang yang tertangkap tangan hari ini, Pak?
Saya belum bisa mengkonfirmasi berapa orang karena masih nunggu proses penuntasan penyidikan polisi dalam beberapa saat lagi.
Oke, Pak Made, karena yang tertangkap tangan menurut pengetahuan Anda sampai saat ini adalah langsung petugas yang memberi perizinan.
Apakah Anda juga membuka kemungkinan bahwa kasus ini akan dikembangkan dan tidak tertutup kemungkinan juga mungkin saja diduga melibatkan tokoh-tokoh atas dari Kementerian Perhubungan?
Karena mengingat mereka mungkin bekerja secara terorganisir rapi.
Karena ini masalahnya sudah diserahkan kepada polisi.
nanti kementerian perhubungan akan melakukan penyelesaian
Kementerian Perhubungan akan menyerahkan kepada polisi untuk proses selanjutnya.
Baik, Pak Made, saya ingin bertanya sekali lagi.
Di bagian mana atau divisi mana penggeledahan saat ini tengah dilakukan oleh petugas kepolisian?
Penggeledahan itu dilakukan di gedung.
Di Gedung Karya.
Di kompleks di Gedung Karya.
Di salah satu lantai.
Gedung Karya di Komplek Kementerian Perhubungan.
Baik, dan sampai saat ini masih berlangsung penggeledahan ya Pak?
Sedang berlangsung, polisi sedang melakukan penggeledahan.
Nanti kalau sudah komplit dengan berita acara.
Kita akan melakukan satu press conference untuk memberitahukan secara luas.
Pemberitaan secara luas kepada publik mengenai masalah ini.
Kira-kira jam berapa konferensi pers akan dilakukan, Pak Mada?
Kami belum bisa menentukan ya karena polisi sedang bekerja ini.
Nanti kita akan komunikasikan kepada pihak stasiun televisi.
Dan Pak Menteri sudah dikomunikasikan terkait hal ini, Pak?
Ada komentar dari beliau, Pak?
Komentar beliau adalah bahwa menunjukkan apresiasi kepada polisi yang sudah bekerja sama dengan baik untuk mengungkap masalah ini.
Baik, terima kasih Pak Dewa Mada Juniarta Sastrawan.
Staf khusus Kementerian Perhubungan telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.